Aku selalu bikin keributan di keluarga kamu.
Semuanya bukan salah kamu kok.
Yang pastinya sekarang kamu itu nggak apa-apa.
Dan sampai anak ini lahir.
Kamu nggak boleh mikir masalah ini ya.
Udah kamu istirahat sekarang.
Aku gak marah kok.
Bayinya lagi ngapain sekarang?
Wah, Mas Satria hebat.
Dengan mencium baunya aja.
Mas bisa udah tahu kalau ini wedang ronde.
Biarpun Mas punya keterbatasan.
Tapi Mas selalu kerja keras.
Mas harus tunjukin kalau Mas itu mampu.
Omongan nenek juga tidak berpengaruh bagi aku.
Ya deh, Mas.
Tapi ini wedang rondenya mau dimakan nggak?
ah masih hangat loh
A.

Mana, mana?
Kamu kok diem? Kamu lagi mikirin apa sih? Enggak kok, Mas. Dewi nggak apa-apa. Kamu jangan panggil aku.
Mas dong. Kesannya aku ini tua banget. Cukup panggil aku Satria aja. Ya. Mulai sekarang, kamu
Nggak boleh manggil aku dengan nama Mas Andre. Panggil aku dengan Andre. Mau kan kamu panggil
Saya Satria doang. Iya, Satria. Kamu kenapa, ada masalah? Enggak kok, Dewi nggak apa-apa. Nggak ada.

Jangan bohong. Soalnya kan setahu aku kamu.
Ini orangnya ceria, selalu gembira. Nggak seperti sekarang. Nggak apa-apa. Beneran, Dewi lagi
Nggak ada masalah. Tapi makasih ya, kamu udah mau nanya kayak gitu. Aku kira kamu orangnya
Keras. Tapi ternyata baik juga. Kamu itu lucu ya. Kok begitu aja dibilang makasih.
Tapi benar kan kamu gak apa-apa?
Ini adalah istri saya.
Ini belum berakhir, Dewi.
Sama sekali belum berakhir.
Saya bukan Sita.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Engkau telah membangunkan Sita kembali.
Kok saya bisa ada di sini, Non?
Jadi aku langsung aja bawa ke rumah sakit.
Aku gak suka deh kamu keterlaluan kayak gitu, Gustaf.
Buat orang khawatir, tau nggak?
Kalau kerjaan saya selalu bikin Nonila susah terus.
Kalau kamu nggak bisa diselamatin kan.
Kok alhamdulillah sih, Om?
Kok ibu khawatir sama Om?
Malah seneng banget.
Nggak tahu juga Tante, saya.
Kok jadi bingung ya.
Ya udah kalau kamu masih bingung,
Ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga pasti terima.
aku pasti denger
Nonila pasti terima.
ya udah ngomongin ntar malam aja ya
Sekarang aku anterin Lara dulu ya.
Kamu udah begitu banyak berkorban buat aku, Gustaf.
Mungkin udah waktunya buat aku jujur dengan perasaanku sendiri.
Dan membuka hati aku buat kamu, Gustaf.
Kalau kamu mau mengungkapkan perasaan kamu.
Aku akan menerimanya.
Gustaf. Aku balik dulu ya.
Kok kamu ngajakin
aku memang banyak selvada
Apa.
Kenapa?
kalau perlu dulu
Kamu suka nggak sama tempatnya?
Aneh aja kamu ngajakin aku ke sini.
Emangnya ada apa sih?
Tante Indi?
Halo. Ada nih.
Ada dong.
Aku yang suruh mereka ke sini.
Aku mau mereka semua jadi saksi lah.
Jadi saksi apaan?
Kalau malam ini malam yang spesial ini, Lang.
Aku ingin melamar kamu.
Aku ingin kamu jadi istri aku lah.
Iya, istri aku.
Ya udah kalau kamu masih bingung, ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga pasti terima.
Nonila pasti terima.
Terima.
Lara.
Punya.
Nenek yakin Satria akan jadi suami yang baik buat kamu.
Apa kamu nggak ingin lihat Lara punya orang tua yang lengkap?
Lil, cintamu membiru.
Kenapa ragu? Satria kan cakep.
Kamu mau nggak jadi istri aku?
Selamat ya buat kalian bertiga.